Ntar kalau batunya kena tangan gue gimana?
Ya sakit tuh kan.
Enggak. Kagak bakalan kena tangan lo.
Aduh, Mat, pegangin yang bener dong.
Ini bener, Bang.
Lagi sibuk ya, Beh?
Gue dari tadi luntang lantung kagak jelas.
Biar jelas be, ayo kita mancing.
Mancing? Boleh juga sih.
Sama Haji Murod atuh be.
Kalau masih murad.
Emang ada yang mau?
Biasanya sih ada.
Ikannya buat diapain, Kak?
Buat dimasak terus dimakan.
Susah nggak nyari ikan kong?
Engkong dari tadi belum dapet nih.
Kenapa ikannya nggak beli di pasar aja?
Kan jadinya nggak susah. Ah.
Banyakan nanya.
Hayu atuh be daripada bengong di rumah.
Kan gue udah bilang, di.
Gua males kalau ada si Murad.
Kenapa atuh, Be?
Kan biasanya kita bertiga tuh.
Ya udah, kita berdua aja ya.
Saya teh sudah terlanjur ngajak Haji Murod atuh.
Malah dia teh sudah pergi duluan sama cucunya juga, Be.
Ada si Alia juga.
Iya be, ayo biar seru.
Ntar kalau batunya kena tangan gue gimana?
Kagak bakalan kena tangan lo.
Pegangin yang bener dong.
Ini bener, Bang.
Kok buru buru, Bang?
Abang masih ada urusan.
Jangan lupa pertimbangkan ajakan abang ya.
Ajakan apa, Bang?
Sebentar ya, Bang.
Tas.
Bukannya emak manggil Yanti, betul?
Salah, emak manggil Tati.
Emak manggil Tati apa Yanti?
Nih, Om Herman mau pulang.
Oh, kok cepet banget, Om? Biasanya lama.
Om masih banyak keperluan ya.
Om pulang dulu ya.
Mak diajak nonton film sama Om Herman.
Nonton film apa, Mak?
Ih, emak belum tahu terus. Emak beneran.
Ma, nanti kalau misalkan beneran nonton, Tati ikut boleh nggak?
Potati sama Bang Ojak aja.
Lama banget loh.
Ulu ulu, saya teh mampir dulu ke rumah Babeh, Ji.
Katanya mau di rumah aja, takut ada yang datang yang mau beli mobilnya.
Banyak curut nyebrang di jalan, lindas beca.
Kalau orang kagak mau ikut, nggak usah diajak.
Lo mau ke mana?
Udah siang, Tati pulang dulu ya, Mak.
Mau bikinin makanan buat laki lo.
Iya, sekalian ngejahitin celananya Bang Ojak yang bolong.
Katanya kenapa aku?
Di warung Salim, Mak.
Bukan di warung kopi.
Neng Alia nggak sekolah?
Ulu ulu jam segini udah pulang, Neng.
Guru-gurunya pada rapat.
Alia nggak tahu soalnya.
Nggak diajak rapat.
alia gak ada ajak rapat
alia gak ada ajak rapat

alia gak ada ajak rapat

alia gak ada ajak rapat
alia gak ada ajak rapat

alia gak ada ajak rapat

alia gak ada ajak rapat
Thank you.
alia gak ada ajak rapat
alia gak ada ajak rapat

alia gak ada ajak rapat
alia gak ada ajak rapat
alia gak ada ajak rapat
alia gak ada ajak rapat
alia gak ada ajak rapat
Aku

alia gak ada ajak rapat

alia gak ada ajak rapat
alia gak ada ajak rapat
alia gak ada ajak rapat
alia gak ada ajak rapat

alia gak ada ajak rapat

Aku.

alia gak ada ajak rapat
Eh, lu Put.
Ininya bandeng kuah kuning.
Enak bener roman-romannya.
Masuk dulu dah.
Ini bandeng buat enya apa buat si Udin?
Oh, jadi bukan buat si Udin.
Iya, buat Bang Udin juga.
Ya udah, mending lo susulin Udin.
Keur parkiran nya.
Iya, suruh dia pulang buat makan siang.
Yaudah, Emput jalan dulu ya, Nyak.
Nyak gua ribut mulu soal nikah.
Itu satu hal yang bagus, Bos.
Tapi gua kagak bakalan mau nikah.
Kalau bukan sama Ani.
Emput kan buat lo.
Tapi kan emput dijodohkannya sama bos.
Bur. Cang hijau.
masih mau jualan atau mau pulang bang
Sampai jumpa.